Perubahan kebijakan minyak goreng curah dengan harga murah tidak membuat persoalan selesai.
Minyak goreng curah kini justru langka di pasaran.
Sementara minyak goreng kemasan tidak terjangkau kocek masyarakat.
Koalisi Masyarakat mendesak Presiden Joko Widodo mengevaluasi secara menyeluruh industri sawit dari hulu hingga hilir.
Lalu seperti apa evaluasinya?
Kami akan mendiskusinya dengan Oke Nurwan, Direktur Jenderal Perdagangan Dalam Negeri.
Dan juga ada Ahmad Surambo, Deputi Direktur Sawit Watch.
Selamat malam Pak Oke, selamat malam Pak Ahmad.
Selamat malam, Mbak Eva.
Saya ke Pak Oke dulu.
Pak Oke, setelah beberapa kebijakan soal minyak goreng ini yang terakhir adalah kebijakan HET minyak goreng curah.
Tapi ternyata belum juga bisa menyelesaikan persoalan karena minyak goreng curah ini justru langka.
Nah, ini apa penyebabnya kalau begitu yang sekarang ini, Pak Oke?
Saya kembali ingin menyampaikan ini pasti saat ini mungkin.
Kelangkaan adalah dari ini masih dalam proses penyaluran.
Yang pertama itu, tetapi seharusnya tidak langka karena berbasiskan DMO itu harus sudah tersedia yang sebelumnya. Ini Pak.
Nah, permasalahannya adalah kembali di rantai distribusi.
Begitu ada pengaturan harga, biasanya rantai distribusi agak terkendala.
Oke, rantai distribusi terkendala karena harga.
Harganya justru di atas HET.
Ini yang akan kami setelah kemarin RDP di DPR.
Diamanatkan kami untuk melakukan audit investigasi di rantai distribusi.
Oke, sudah ada hasilnya kah, Pak, untuk investigasi rantai distribusi?
Jadi penyebabnya selama ini kalau bicara ada kebijakan HET lalu kemudian minyak goreng ini langka.
Selalu di rantai distribusi begitu ya Pak Oke ya?
Kesimpulannya karena gini, dari administrasinya sudah lengkap, tersalurkan.
Saya sering menyampaikan bahwa dari data yang kami terima.
Pada saat DMO DPO itu sudah banjir, ada 500 juta liter tersalurkan.
Baik kemasan maupun curah.
Berarti harusnya ada. Dan ini udah berjalan lama. Kalaupun sekarang terjadi.
Tadi kan disampaikan.
Tuh di pembukaan acara bahwa ada minyak goreng tapi harganya mahal.
Tidak sesuai HET.
Dan kadang-kadang susah mencari minyak goreng curah.
Sekarang begitu dilepas ke mekanisme pasar minyak kemasan.
Banjir di mana-mana.
Nah, ini permasalahannya ada sesuatu di rantai distribusi yang menurut hemat kami banyak gangguan.
Oke, tapi sama sekali tidak ada.
Masalah begitu ya di suplainya sebetulnya ya Pak Oke?
Saat ini, kalau saat ini untuk yang het itu memang dalam proses pendaftaran.
Tetapi harusnya minyak goreng curah dari sejak DMO DPO pun harus sudah berjalan.
Ini yang terjadi kelangkaan itu.
Dan kalaupun yang sekarang tersedia di pasaran.
Itu sudah dipastikan minyak goreng yang memang seharusnya HET.
Dari sejak.
Tapi memang ada permainan di distribusi sehingga ada dua alasannya.
Langka atau harganya di atas HET.
Oke, jadi ini kan pemerintah sebetulnya sudah melakukan beberapa kali perubahan kebijakan begitu ya.
Ada HET, kemudian DMO, DPO, lalu juga HET yang dicabut.
Sejauh ini evaluasi terhadap problematika yang terjadi.
Dari minyak goreng ini apa saja sebetulnya, Pak Oke?
Apakah memang tadi Pak Oke katakan yang menjadi problem utama adalah rantai distribusi?
Kalau memang sudah jelas rantai distribusi.
Apa kemudian yang seharusnya dilakukan untuk memperbaiki problematika ini?
Ya, audit investigasi dari rantai distribusinya itu yang jelas.
Karena memang di sini begitu diatur harga eceran tertinggi.
Maka akan ada selisih harga yang membuat para pelaku oknum-oknum.
Itu berusaha memanfaatkan untuk kepentingan diri sendiri.
Keuntungan dan sebagainya.
Apakah nanti karena ini harganya ada diskrepansi harga antara harga pasar dengan harga yang harus di eceran tertinggi.
Ada selisih harga yang cukup berkisar Rp5.000.
Ya bisa kita, mereka berusaha oknum-oknum yang bermain di perdagangan ini.
Di rantai distribusi ini ya berusaha memanfaatkan selisih harga untuk kepentingan diri sendiri.
Karena tidak bertanggung jawab.
Oke, jadi ada oknum-oknum yang bermain begitu ya di rantai distribusi.
Dan itu menjadi penyebab utamanya begitu ya Pak Oke ya.
Sekarang saya ke Pak Ahmad.
Pak Ahmad, Anda mendesak Presiden Joko Widodo untuk melakukan evaluasi.
Secara menyeluruh industri sawit dari hulu hingga hilir.
Nah, kalau tadi Pak Oke katakan ini sebenarnya ada oknum yang bermain di distribusi.
Nah, bagaimana kemudian benang merahnya dari evaluasi secara menyeluruh ini?
Ya Mbak, kalau kami lihat.
Sebenarnya kan Indonesia ini, Mbak.
Kalau dalam kerangka kebun sawit ini kan mirip raja tapi limbung.
Jadi kita lihatnya itu kayak Raja Limbung.
Di mana luas perkebunan sawitnya sangat luas begitu.
Tapi dalam tata kelolanya nggak beres-beres begitu.
Sebenarnya Presiden Jokowi itu sudah katakanlah.
menerapkan ada namanya Inpres nomor 8.
Tentang penundaan perizinan dan evaluasi.
Tapi yang terjadi sampai saat ini kami tidak pernah terima laporan tuh.
Perkembangannya Inpres ini.
Sehingga kenapa kami mendesak supaya ada evaluasi tata kelola.
Di kebun sawit dari hulu sampai hilir.
Jadi sekarang ini kita terima dalam kerangka masalah yang dibilang Pak Oke semua tadi.
Itu bukan hanya di hilir, di hulu pun sebenarnya banyak masalah.
Dan sampai saat ini pun kita tidak tahu.
Update berkenaan perkembangan katakanlah impres moratorium sawit itu.
Sehingga kami melihatnya penting ke depan pemerintah terbuka untuk.
Katakanlah mengatur hal ini lebih transparan begitu.
Dalam kerangka perizinan, dalam kerangka banyak hal.
Salah satu menurut saya kebijakan yang menurut kami sangat memperparah kondisi.
Di mana ada kebijakan pemerintah itu seperti kayak melegalkan akumulasi lahan.
Ini terlihat adanya beberapa peraturan ya, mungkin nanti kalau mau lebih detail saya bisa sebutkan.
Baik, apakah kemudian oknum yang tadi Anda katakan itu ada kaitannya?
Apakah sama begitu ya oknumnya yang bermain dari hilir yang tadi disebutkan oleh Pak Oke ini?
Kemudian juga ada korelasinya dengan yang kemudian terjadi di hulu, Pak Ahmad.
Nah, ini mulanya kami meminta kelompok-kelompok ini supaya untuk diteliti, diselidiki begitu oleh KPPU.
Kami melihat ya ada beberapa kelompok usaha itu mempunyai katakanlah lahan itu lebih dari 100.000 hektare.
Dan itu juga kelompok besar yang menerima subsidi biofuel juga.
Jadi di biofuel dia dapat.
Di minyak goreng lewat subsidinya dapat.
Nah, ini menurut saya tata kelola ini yang untuk dikatakanlah dicek kembali, dievaluasi ya begitu.
Hanya cukup dicek dan dievaluasi, tidak perlu ditindak begitu ya Pak Ahmad ya?
Ya kalau melanggar ini ya perlu ditindak.
Nggak mungkin kalau ini nggak ditindak begitu.
Pak Ahmad, Anda kan mendesak Presiden Jokowi untuk memerintahkan.
Menteri Perdagangan untuk melakukan kontrol pasar minyak goreng.
Saat ini sebetulnya kan sudah ada kebijakan DMO dan DPO.
Mengapa Anda meminta Presiden untuk melakukan kendali pasar begitu?
Apa evaluasi Anda kalau begitu, Pak Ahmad?
Kan sebenarnya kalau berdasarkan hak pangan itu, ya kan ini pemerintah harus menjamin bahwa minyak goreng itu salah satu.
Sehingga menurut saya kalau hak pangan rakyat kita tidak terlindungi, menurut saya negara harus melakukan penyal.
Kita tahu sudah ada DBO, DPO gitu.
Tapi kita lihat tidak efektif, tidak ini, sepertinya kayak negara kalah begitu.
Saya lihat tadi Pak Oke cerita lalu bilang oknum gitu.
Bisa nggak dilaporkan saja oknum oknum ini ke polisi?
Walaupun kita tahu polisi ada mendata ada 6 kasus begitu.
Menurut saya perlu diupdate 6 kasus ini kondisinya gimana begitu.
Oke, Pak Oke, nah itu dia tuh yang kemudian juga masyarakat juga sebetulnya penasaran dengan perkembangan oknum-oknum ini begitu ya.
Karena memang sebetulnya Menteri Perdagangan juga sempat mengatakan akan membuka begitu.
Atau sudah menyerahkan kepada polisi.
Nah, ini perkembangannya bagaimana sebetulnya, Pak Oke?
Ya, kita tunggu dari laporan dari kepolisian.
Apakah bukti yang kami sampaikan yang menurut hemat kami sudah cukup.
Apakah sudah cukup untuk menjerat mereka?
Karena kami daya jangkaunya memang kementerian lembaga itu punya yang namanya PPNS.
Tapi kan daya jangkaunya tidak sampai ke situ begitu terbukti.
Sanksi yang ada di peraturan.
Menteri Perdagangan ini yang bisa diterapkan hanya administratif.
Kalau administratif ya, kalau sampai pencabutan izin pun tinggal buka perusahaan baru.
Tapi kan artinya perilaku yang mengganggu kebijakan pemerintah ini belum bisa ditindaklanjuti.
Oleh karena itu kami bekerja sama dengan satuan penegak hukum untuk menindaklanjuti.
Bagaimana membuat mereka lebih jerah lagi bermain-main dengan program pemerintah untuk menyediakan minyak goreng dengan harga terjangkau di masyarakat.
Oke, permainannya ini di tingkat apa, Pak Oke?
Apakah memang hanya di tingkat distributor seperti yang tadi Pak Oke sudah sampaikan?
Ataukah memang lebih jauh lagi begitu sebetulnya Pak Oke?
Kami dalam indikasi awal.
Itu adalah di tingkat distribusi.
Jadi kami tidak tahu nih.
Tapi data kami serahkan semua.
Kenapa di indikasi awal?
Gampangannya aja yang dari perkembangan dari perubahan kebijakan yang terakhir.
Tadinya langka, nah HET.
Begitu dilepas harga menjadi masuk ke mekanisme pasar, tahu-tahu besoknya banjir.
Berarti selama ini.
Kan nggak mungkin itu diproduksi satu hari.
Dan itu yang oke.
Jadi indikasi-indikasi awal kami sudah menemukan dan kami menganggap sudah cukup bukti dan ada beberapa perusahaan telah diberi sanksi oleh Kementerian Perdagangan.
Ya tadi membekukan izinnya dan sebagainya.
Tetapi kan perilakunya yang belum berjalan.
Perilakunya belum di apa.
Belum dikenakan sanksi yang jelas.
Dan itu diberikan ke semua data kami sampaikan.
Sehingga tadi apakah indikasinya mungkin di rantai distribusi yang kami temukan.
Apakah itu dari mulai hulu sampai hilir.
Itu tentunya memerlukan penyelidikan yang lebih mendalam.
Oke, saya akan lanjutkan kalau begitu ke Pak Ahmad.
Apakah kemudian juga.
Sawit Watch melihat ada permainan.
Kalau tadi Pak Oke mengatakan ada perusahaan-perusahaan.
Apakah kemudian juga menemukan ada permainan mulai dari tingkat hulu ke hilir?
Sehingga Anda merasa bahwa perlu ada evaluasi menyeluruh di industri ataupun segala hal yang berkaitan dengan minyak goreng.
Apakah benar demikian? Kita akan bahas sesaat lagi.
Kita harus break dulu.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali. Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Saya sekarang ke Pak Ahmad. Pak Ahmad, tadi kalau
Menurut saya penting ditindaklanjuti dan diumumkan begitu sehingga kita tahu terang benderangnya seperti apa.
Dan saya lihat masalah minyak goreng ini menjadi muncul.
Itu kalau pemerintah mulai katakanlah melakukan yang namanya kebijakan untuk biofuel.
Atau katakanlah B10, B20, B30.
Sehingga kalau kita lihat di data, itu ada namanya kenaikan katakanlah CPO untuk biofuel.
Tapi juga ada penurunan katakanlah biofuel untuk penurunan CPO untuk pangan.
Nah, ini korelasi korelasi inilah yang harusnya KPPU harus cepatnya menjelaskan publik.
Bahwa indikasi yang katanya ada mainan tidak sehat ini harus cepat diumumkan.
Sehingga pihak-pihak yang melakukan permainan ini bisa ditindak atau dihukum.
Sehingga iklim usaha menjadi lebih baik kembali.
Seperti sekarang begitu.
Jadi itu menurut Anda yang menyebabkan salah satu faktor yang menyebabkan.
Suplai untuk minyak goreng bagi masyarakat itu berkurang begitu ya?
Ya Mbak, dari hulunya saja lahan bisa diakumulasi tanpa ini, tanpa ada pembatasan.
Nah, hilirnya itu bagaimana kalau Anda sudah lahan aja Anda bisa kuasai.
Kalau nggak ada pembatasan, Anda bisa dalam tanda kutip tadi.
Dibilang Pak Oke tadi kan ada permainan tadi.
Oke, Pak Oke, silakan dikomentari.
Saya kok sepertinya kurang nyambung antara hulu dengan minyak goreng.
Pantauan kami murni ini hanya minyak goreng ini karena tergantung dari harga CPO internasional.
Dan yang saya sampaikan bahwa saya sampaikan.
Bahwa industri hulu dengan produsen minyak goreng praktis.
Walaupun ada sebagian yang terafiliasi.
Tetapi secara internal mereka tetap menggunakan mekanisme pasar yang dilakukan.
Dan saat ini harga minyak goreng ini murni karena di harga CPO yang tergantung CPO internasional.
Di mana pada saat ini kenapa

Kalau kita bandingkan sejak sebelum pandemi, kenaikan harga CPO ini drastis sekali.
Dan dalam sejarah pernah ini untuk pertama kalinya harga CPO di atas minyak nabati lainnya seperti rapeseed dan yang lainnya.
Jadi memang pada saat ini fenomena kekurangan minyak nabati ini tidak hanya terjadi di Indonesia, tapi di dunia.
Hanya yang mirisnya yang perlu kita ketahui ini adalah kita itu produser CPO terbesar.
Kenapa harga minyak goreng.
Justru harga minyak goreng mahal, betul Pak.
Nah, dan saya ceritanya begini.
Ini naik, satu sisi berkah, sehingga terhadap devisa negara, ekspor kita bahasanya sederhananya itu moncer.
Dan salah satu kontribusinya adalah dari produk sawit.
Yaitu nomor dua setelah batubara sebagai penyumbang ekspor terbesar kita.
Di satu sisi berkah harga CPO internasional ini naik, tapi di sisi lain tidak berkah bagi ibu-ibu yang memerlukan minyak goreng.
Nah, ini yang sedang kita pastikan.
Begitu kita menyiapkan kebijakan untuk menyediakan minyak goreng murah untuk masyarakat dengan harga terjangkau, berarti kebijakan tersebut akan melawan mekanisme pasar.
Nah, mekanisme pasarnya itu yang menolak, yang sedang kita perlu lakukan audit investigasi.
Salah satunya yang saya sampaikan, yang saya temukan adalah.
Di rantai distribusi.
Ternyata begitu diatur menjadi HET, barang jadi langka.
Ternyata begitu diatur HET, harganya di atas HET.
Dan begitu kita lepas, ternyata banjir.
Kan itu salah satu indikasi yang nyata dan perlu penyelidikannya secara mendalam.
Sehingga saya sebutkan perlunya audit investigasi.
Oke, kalau memang kemudian tidak ada masalah begitu ya di sisi hulunya begitu.
Tapi di saat problematika minyak goreng ini masih belum bisa dikendalikan oleh pemerintah, keluar lagi aturan baru dan itu berlaku di hulunya begitu kan, Pak Oke, peraturan Menteri Perindustrian begitu.
Nah, itu bagaimana kemudian korelasi?
Saya sampaikan bahwa penugasan Kementerian Perindustrian ini.
Karena pemerintah menyiapkan minyak goreng curah dengan harga eceran tertinggi.
Maka ditugaskan oleh pemerintah kepada Kementerian Perindustrian untuk mengawal industrinya.
Supaya minyak goreng curah tetap disediakan.
Karena kalau tidak dikawal, hilang nih minyak goreng curah.
Bisa dijualannya kemasan yang mengikuti mekanisme pasar.
Sehingga Kementerian Perindustrian harus memastikan setiap produsen minyak goreng tetap memproduksi minyak goreng curah.
Untuk kita lepas dengan harga eceran tertinggi Rp14.000 per liter atau Rp15.500 per kilogram.
Yang kita ceritakan bukan cerita di hulunya.
Jadi pemerintah dengan ada kebijakan ini karena melawan mekanisme pasar, ada harga eceran tertinggi.
Dan harga eceran tertinggi itu tingkatnya 14.000, pasti ada berbeda dengan harga pasar.
Sehingga celahnya ini banyak dianggap apa ya?
Jadi banyak nih pelaku yang berusaha memanfaatkan celah perbedaan harga ini untuk mengalirkan di luar sasaran.
Karena minyak goreng eceran tertinggi ini adalah untuk konsumsi rumah tangga, industri mikro, industri kecil.
Tidak boleh lari ke industri besar.
Tidak boleh diekspor, tidak boleh dikirim ke perusahaan kemasan untuk dijadikan kemasan premium.
Karena kemasan premium harganya tinggi.
Itu yang kita kawal.
jadi bukan berbicara dari lahannya
Jadi tidak ada dari lahannya ya?
Mulai dari industri minyak goreng. Dari.
Dari produsennya begitu ya Pak Oke.
Jadi artinya ada masalah atau tidak sebetulnya di suplai bahan baku untuk minyak goreng ini?
Bukan, ada masalah.
Jadi karena ini ada kebijakan menggunakan harga eceran tertinggi.
Sementara kemasan itu dilepas ke mekanisme pasar.
Bisa saja produsen tidak berminat untuk memproduksi minyak goreng curah.
Lebih baik dikemas semuanya.
Sehingga ini dikawal oleh pembinanya industrinya.
Untuk tetap.
Produsen minyak goreng memproduksi minyak goreng curah.
Untuk diserahkan nanti dengan harga eceran tertinggi.
Dan nanti kalaupun nanti sudah disediakan oleh produsen minyak goreng.
Jangan dalam rangka pendistribusiannya sampai ke masyarakat ini jangan sampai hilang.
Itu yang dilakukan pengawalan.
Kalau begitu menurut Anda, Pak Oke,
Sebetulnya desakan dari masyarakat soal evaluasi menyeluruh industri minyak goreng.
Dari hulu ke hilir ini sebetulnya tidak perlu.
Karena memang yang terjadi adalah mekanisme pasar.
Bagaimana kemudian pemerintah membuat kebijakan untuk bisa menyiasati apa yang terjadi di pasar.
Begitu Pak Oke.
Saya tidak berbicara perlu atau tidaknya evaluasi menyeluruh.
Saat ini saya ditugaskan untuk memastikan ketersediaan minyak goreng curah.
Dengan harga eceran tertinggi.
Tetap diproduksi oleh produsen.
Tetap bisa didistribusikan sampai masyarakat.
Dan harganya sesuai dengan aturan pemerintah.
Permasalahan di hulu saya tidak terlibat untuk ini.
Tapi saya saat ini adalah memastikan ketersediaan minyak goreng.
Dengan harga eceran tertinggi dan hadir di masyarakat.
Sekarang terakhir dari Pak Ahmad.
Kalau memang kemudian ada desakan untuk
Melakukan evaluasi secara menyeluruh.
Apa masukan dari masyarakat?
Evaluasi seperti apa yang kemudian harus dilakukan?
Menurut saya penting.
Pemerintah dalam ini Presiden Jokowi.
Memperpanjang inpres moratorium sawit ya.
Berkenaan dengan perbaikan tata kelola di perkebunan sawit.
Karena akarnya di situ.
Jadi kenapa ada minyak goreng?
Tahu-tahu banjir begitu.
Ada yang menguasai.
Yang menguasai itu adalah yang menguasai kebun.
Yang menguasai kebun itu adalah.
Bisa mengakumulasi lahan yang luas.
Sehingga kami melihat.
Inilah yang harus dievaluasi.
Sampai saat ini inpres moratorium sawit.
Belum ada laporan yang diketahui publik.
Apa yang terjadi?
Sehingga kalau kita bisa dari hulu sampai hilir.
Bisa mengevaluasi dan memperbaikinya.
Saya berharap Indonesia sebagai yang terluas sawitnya.
Benar-benar menjadi raja betul.
Dan bisa mensejahterakan bagi rakyatnya begitu.
Kita hentikan di situ.
Karena kita tahu.
Yang paling berkuasa adalah.
Yang memberikan kesejahteraan bagi masyarakat.
Dan kita akan tunggu sama-sama.
Yang akan nanti terus dikeluarkan.
Ataupun juga ada harapan dari masyarakat.
Untuk ada evaluasi.
Sehingga kebijakan yang nanti akan dikeluarkan.
Demi untuk mensejahterakan masyarakat.
Dan tentunya kita tunggu sama-sama ya.
Minyak goreng ini tidak langka lagi.
Dan harganya juga terjangkau bagi masyarakat.
Pak Oke dan juga Pak Ahmad.
Terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini.
Dan salam sehat selalu.
Malam. Malam.
Presiden Joko Widodo sangat kecewa.
Terhadap kinerja bawahannya.
Setelah mengetahui bahwa
Pengadaan barang dan jasa.
Di lingkungan pemerintahan.
Dipenuhi barang impor.